Di Desa Sudimoro, Kecamatan Megaluh, Jombang, Jawa Timur.
Rumah sederhana ini terkurung tembok yang dibangun tetangga sendiri selama hampir 7 bulan lamanya.
Untuk sekedar keluar rumah, ia harus melewati jalan sempit yang lebarnya hanya berkisar 35 cm.
Menurut Siti Hotijah, ihwal tetangganya membangun tembok tepat di depan pintu rumahnya.
Setelah air bekas cuciannya mengalir ke lahan kosong yang ada di depan.
Lahan kosong tersebut dipakai sang tetangga sebagai jalan untuk keluar masuk.
Tanpa disangka, genangan air cucian kendaraan menyulut emosi.
Puncaknya tetangga bernama Seger tersebut membangun tembok persis di depan pintu rumah masuk Siti.
Beberapa mediasi yang dilakukan pihak desa terus berjalan buntu dan tak pernah menemui titik terang.
Menurut Seger, penembokan itu dilakukan karena tanah tersebut merupakan tanah milik pribadi.
Selain itu, penembokan dipicu akibat ia sakit hati lantaran keluarganya sering dicaci maki oleh keluarga Siti.
Terus saya memagar itu kan jalan pribadi, tanah pribadi, bukan jalan umum.
Nah, saya jengkel, sak lewat keluargaku, sak keluargaku.
Itu bukan 1 bulan, 2 bulan, sampai 7 bulan.
Saya jengkel, lantas saya pagar.
Sebelumnya saat proses pembangunan tembok juga sempat terjadi kericuhan antara kedua belah pihak.
Hingga terekam video amatir warga.